Pada 2 Juni mendatang, Kaskus akan menghadirkan film inspiratif berjudul Sundulgan.
Film ini menceritakan bagaimana para pendiri Kaskus berjuang membangun Kaskus hingga terkenal seperti sekarang ini.
Hai Agan-Agan, udah tahu belum kalau Kaskus mau ngerilis film?
Jadi yang pertama nonton dan jangan lupa kasih cendol. Gue yang bikin
Kalau enggak, awas, ane timpuk bata.
Gue bakal cari investor buat modal startup kita.
Kalau gue berhasil, lu balik ke Indo, kita bangun Kaskus bareng-bareng. Kita
Kaskus adalah situs forum komunitas dalam jaringan daring terbesar di Indonesia.
Kaskus yang merupakan singkatan dari Kasak Kusuk bermula dari sekedar hobi sebuah komunitas kecil yang kemudian berkembang hingga saat ini.
Kaskus dikunjungi oleh 900 ribu orang dengan jumlah page view melebihi 15 juta setiap harinya.
Hingga Juli 2020.
Kaskus sudah mempunyai lebih dari 601 juta unggahan.
Tahun ini Kaskus berusia 17 tahun.
Untuk itu, Kaskus akan menghadirkan film terobosan baru berjudul Sundulgan, The Story of Kaskus.
Sebuah film inspiratif dengan sentuhan komedi yang diadaptasi dari kisah nyata Kendean Lawadinata dan Andrew Darwis, dua anak muda pendiri Kaskus.
Film ini disutradarai, diperankan, dan diproduseri oleh para anak muda.
Film ini bercerita mengenai kisah perjalanan Ken.
Lawadinata yang diperankan oleh Dion Wiyoko dan Andrew Darwis yang diperankan oleh Albert Halim dalam membangun Kaskus.
Film ini disampaikan dalam bahasa anak muda dan dipenuhi dengan efek visual yang diharapkan dapat menginspirasi generasi muda Indonesia untuk tidak pernah berhenti bermimpi dan selalu bekerja keras untuk mencapai cita-cita mereka.
Menurut saya mungkin ini film pertama biopik yang membahas tentang startup dan anak-anak muda kali ya.
Ini kayaknya film pertama deh.
Ini menarik karena menurut saya mereka ini membahas tentang persahabatan juga.
Terus juga mereka masih muda, umur 19 tahun, dan bikin sebuah internet yang waktu itu di Indonesia masih belum menarik ya.
Masih kayak nggak banyak orang yang bisnis di internet.
Selama proses pengambilan gambar, Dion harus mengubah fisik dan belajar banyak mengenai karakter Ken.
Gimana caranya untuk memerankan karakter bisa audiens bisa percaya bahwa apa yang gue peranin ini memang ya Ken aslinya.
Jadi memang make believe itu delivers message-nya bisa dapat gitu sama keseluruhan ceritanya gitu.
Film Sundul Gun The Story of Kaskus akan tayang perdana di bioskop di seluruh Indonesia pada Juni 2016.